Liverpool akan menjamu Manchester United dalam Big Match Super Sunday di Stadion Anfield pada malam ini.
Dari statistik performa kedua tim yang kami rangkum dari website Premier League.
Liverpool hanya unggul dalam akurasi operan.
Sementara atribut lain seperti jumlah gol, rata-rata gol per laga, akurasi tembakan hingga clean sheets.
Ini tim Setan Merah punya catatan lebih baik dari Liverpool.
Berkaca dari pertemuan kedua tim di Anfield musim lalu, Liverpool berhasil menang 4 gol tanpa balas.
Namun musim ini pasukan Jurgen Klopp mengalami penurunan performa.
Sebaliknya, Manchester United tengah dalam kondisi on fire dengan catatan belum terkalahkan selama 11 pertandingan beruntun di semua kompetisi.